Saya nggak seharusnya minta maaf, Pak. Saya terlalu berharap.
Ayah saya masih hidup.
Sampai-sampai saya menyakiti hati saya sendiri.
Tapi kenapa
Papa nggak mau pergi ke rumah Bu Leni.
Sudah pisah dengan Ibu Leni.
Dan menurut saya.
Saya nggak pantas tinggal di sana terus.
Selalu menahan saya karena.
Karena kesehatan.
Saya memang belum pulih.
Tapi sekarang saya sudah kuat.
Saya sudah kuat, dok. Saya harus pergi dari rumah itu.
Atau enggak saya anterin Bapak.
Ke rumah Bapak yang lama aja.
Saya tidak mungkin balik ke sana lagi.
Saya harus cari tempat lain, Amira.
Atau nggak gini aja, Pak.
Karena sekarang Bapak masih sakit.
Bapak tinggal di rumah saya aja dulu ya.
Sampai Bapak bisa nemuin tempat tinggal buat Bapak.
Mungkin aku juga bisa sambil cari tahu.
Kenapa ibunya Amira ngotot bilang suaminya sudah meninggal?
Saya orang yang paling tidak suka diberi janji-janji kosong.
Sepanjang hidup saya, tidak ada satu orang pun yang berani ingkar janji dari Prabu Wijaya.
Maaf Pak, maksud Pak Prabu apa ya?
Kalau mengenai urusan kerja, sepertinya saya sudah menyelesaikan sesuai dengan prosedur dan peraturan yang ada, Pak.
Bu Leni tahu ini bukan urusan kerjasama kita.
Ini soal mantan suami ibu.
Mantan suami saya.
Maksud Bapak, dia sudah mengganggu ketenangan Bapak dan keluarga Bapak.
Tapi itu nggak mungkin, Pak Prabu.
Iya, untuk saat ini dia memang belum mengganggu saya ataupun keluarga saya.
Tapi saya yakin itu tidak akan berlangsung lama, Bu Leni.
Karena saya lihat dengan mata kepala saya sendiri dia masih berkeliaran di sekitar saya.
Apa Bu Leni bohongin saya waktu bilang dia itu sudah pergi?
Iya begitu, Bu.
Enggak, Pak Prabu. Saya nggak mungkin berani membohongi Pak Prabu.
Begini saja, Pak. Coba saya cek sekali lagi.
Kalau memang itu benar-benar dia dan masih berkeliaran mengganggu Pak Prabu.
Saya sendiri akan turun tangan untuk membereskan dia.
Eh, bangun! Bangun!
Mana? Mana orang yang saya suruh kamu jaga?
Bu, saya tidak berhati-hati, Bu.
Tadi waktu saya menyuntikkan dia obat, malah dia menyergap saya, Bu.
Mungkin dia berhasil kabur, Bu.
Berhasil kabur? Dia memang udah kabur, goblok.
Ngapain aja sih kamu? Masa suruh jagain satu orang aja nggak bisa?
Saya betul-betul minta maaf, Bu.
Mau marah-marah kayak apa pun juga percuma.
Toh orang itu sudah kabur. Berarti kemungkinan memang benar.
Orang yang dilihat sama Pak Prabu adalah orang itu.
Pak Prabu bisa marah sekali.
Ya udahlah, orang itu juga pasti nggak akan berani kembali ke rumahku.
Dan harusnya dia nggak akan ganggu Pak Prabu lagi.
Pasti dia juga udah gak mau sampai ketahuan sama aku dan disekap lagi.
Lagi pula, aku juga udah capek berurusan sama orang yang gak jelas itu.
Apa-apaan ini, Amira?
Bu, ini papanya.

Keluar dari sini.

Dan kebetulan tempatnya tadi deket rumah.
Jadi Amira bawa ke sini.
Ibu nggak peduli, Amira.
Mau dia pingsan.
Mau dia sekarat.
Mau dia mati sekalian.
Ibu nggak peduli.
Ibu nggak mau lihat dia ada di rumah kita.
Suruh dia pergi, Amira.
Suruh dia pergi.
Kenapa reaksi ibunya Amira selalu seperti ini?
Dia seakan-akan benci sekali pada aku.
Ini aku, Mas.
Dan ini anak kita, Amira.
Kamu ingat kan, Mas?
Ibu kok kayak gini sih, Bu?
Apa gara-gara ibu lagi ada masalah sama Bu Leni?
Bu, tapi kan nggak ada hubungannya sama papanya Rizky.
Amira, kalau memang dia papanya Rizky,
Ibu tidak akan separah ini.
Tapi karena dia.
Apa, Bu?
dip dividendinasi pada kap rerepon
Ya Allah, kenapa
Bicara.
botenpah artinya pola thailand

Enggak, Ibu jawab dulu dong, Bu jelasin dulu maksud kata-kata Ibu tadi.
Apa maksud ibu dia?
Bukan, Amira, bukan. Dia itu bukan ayah kamu.
Berapa kali sih ibu bilang sama kamu, Amira? Ayah kamu itu sudah mati.
Jadi kamu jangan ingat-ingat lagi ayah kamu. Ayah kamu itu sudah meninggalkan kita untuk selama-lamanya.
Tapi Ibu, Ibu tadi salah bicara. Jadi kamu harus percaya sama Ibu.
Kalau ibu bilang ayah kamu sudah mati, itu berarti ayah kamu sudah mati.
Udah, untuk apa kita berharap, Amira?
Lupakan semua harapan kamu.
Karena ayah kamu tidak akan mungkin kembali lagi.
Ibu juga memang nggak mau seperti ini, Amira. Ibu nggak mau.
Tapi untuk apa?
Untuk apa kalau kita harus hidup dibayang-bayangi oleh ayah kamu?
Sekarang cuma kamu sama ibu. Gak ada ayah kamu.
Sekarang kamu dengerin.
Ini Amira ya.
Bawa orang ini pergi, bawa!
Ibu kenapa berubah seperti ini?
Kenapa sekarang ibu berubah?
Kalau saya itu bukan suami ibu, kenapa?
Karena kamu sudah melupakan aku, Mas.
Karena kamu lebih mengingat Aini daripada aku.
Aku adalah istri kamu.
Tapi yang kamu terus ingat adalah cinta kamu yang gak kesampaian itu.
Buat aku, itu sama saja kamu sudah mati.
Karena sekarang saya sudah tahu.
Suami saya sudah mati.
Ya, tapi kalau gitu apa yang bikin ibu keberatan buat nolong bapak ini, Bu?
Ayo dong, Bu, tolong. Semalam aja.
Sampai dia nemuin kontrakan yang baru, Bu.